Aku sampai gak kebagian nih Adriana semuanya.
Aku tuh lagi kepikiran banget.
Udah aku dapat hukuman dari papi.
Terus Adriana sekarang bawa mamanya ke rumah.
Terus aku ngeliat papi tuh kayak tertekan, gak bisa berbuat apa-apa sama Adriana.
Aku tuh jadi udah kepikiran tambah kasian sama papi, Boy.
Itu kan murid aku.
Raya ngapain dikerjain di situ?
Itu ngapain coba anak-anak berandalan itu?
Itu yang gendut kasihan banget dikeroyok kayak gitu.
Bang, jangan ikut campur urusan kita.
Mendingan kalian semua pergi.
Sebelum gue hajar.
Tah dengekeun sia teh.
Eh, gak usah belagu.
Lex, kita serang aja mereka.
Pak, di sini ada orang, Pak, dikeroyok.
bagaimana gini buatnya afs nya

Polisi, polisi, polisi.
Kami mendapat laporan, katanya di sini ada keributan.
Iya, Pak. Tadi teh diserang sama gerombolan Baurak Buraong, pimpinan si Kelek.
Oh iya Pak, maksudnya anak-anak Black Cobra tadi saya lihat mereka, bapak ini sama murid saya diserang sama Black Cobra itu Pak.
Saya yang telepon Bapak tadi.
Anak-anak Black Cobra itu memang sering bikin keributan.
Tapi sayang, kami belum dapat mempergoki perkelahian itu.
Iya Pak, tadi mereka keburu kabur.
Baiklah, kalau ada kejadian lagi, segera laporkan ke kami.
Oh, siap, siap. Pasti, Pak. Ya.
Ah, tidak apa-apa tuh, Neng.
Lumayan lah olahraga.
Untung ada akang ini nih.
Kang Rey nya.
Aduh, ini tuh yang waktu bertarung sama si Boy.
Yang belajar saya oke lah, berguru lah.
Iya, Mas Rey, terima kasih banyak ya.
Oh iya Bu Devi, makasih banyak ya.
Yaudah kalau gitu kita berangkat sekarang ya. Boleh tuh.
Yaudah Raya, kalau gitu kita sama-sama sekolah yuk.
Om masih kuat bawa motor nggak?
kalau enggak naik aja enggak wak
Neng, menurut Om Dudung mah pasti masih kuat.
Tenang aja, Neng.
Jam segini Reva belum nyampe nyampe ya.
Biasanya dia nggak telat deh.
Aduh Boy, aku minta maaf banget ya.
Kalau mulai sekarang tuh aku udah gak bawa motor.

Diantar jemput terus sama supir.
Maaf banget ya.
Ini semua tuh gara-gara si Mahmud tau gak?
Dia nih yang punya ide kayak gini.
Dan aku supaya nggak ribut-ribut lagi depan papi.
Kasian juga sama papi.
Aku iya iyain aja.
Aja. Jadi mulai sekarang.
Aku gak bakal deh.
Ya udah deh Ref, gak apa-apa.
Berarti kalau gitu kita ketemu di sekolah aja ya.
Ya udah, gak apa-apa kok.
Kok lu tumben banget sih ke sekolahnya hari ini?
Ya kayak biasa.
Biasa deh, Mel.
Itu si Mahmud tuh kumat lagi.
Dia tuh kayak.
Bikin gara-gara lah.
Akhirnya papi tuh harus menghukum gue pura-pura.
Dengan cara supaya gue tuh gak boleh bawa motor.
Nggak boleh ke mana-mana.
Pulang sekolah langsung pulang.
Terus pergi ke sekolah diantarin supir.
Itu semua ide dia.
Ih, sumpah ya.
Mahmud lu tuh rese banget tau gak?
Harus kita kasih pelajaran.
Lo pengennya kita bujuk.
Udah Mel, jangan.
Nanti kalau misalnya sampai ketahuan kalian ngerjain.
Terus bokap gue tahu.
Itu semua juga gara-gara gue cerita ke kalian.

Yang ada tambah ribet.
Sekarang aja tuh.
Mamanya Adriana tinggal juga di rumah gue.
Makanya gue juga udah pusing banget deh.
Gue tuh tertekan, tersiksa banget.
Gue gak ngerti deh kayak gimana jadinya.
Cuma kalau menurut gue ini tuh emang akal-akalannya Adriana aja.
Biar lo tuh hidupnya makin sengsara.
Jangan nyerah ya, Re.
Reva, tapi menurut gue nih kayaknya lo harus bertindak deh.
Jangan mau cuma diinjek-injek ini doang ya.
Re, pokoknya kalau bisa, sebisa mungkin lo tuh berontak, oke?
Hidupnya gak tertindas terus kayak gini.
Bener, bener, bener, bener. Lo gak boleh pasrah, Reva. Lo

gue juga yuk

Ups, ya udah kalau gitu gue masuk kelas duluan ya. Gue juga. Yuk. Boy, maaf banget ya.
maaf banget ya maaf banget aku tuh bener bener lupa ya

Gak apa-apa kok, Ref.
Gak masalah buat aku.
Iya Boy, masalahnya aku tuh emang berapa hari itu aku lagi pusing banget.
Pikiran aku tuh lagi mumet banget.
Yang ada di pikiran aku tuh cuma Adriana, Adriana, Adriana semuanya.
Aku sampai gak kebagian nih Adriana semuanya.
Aku tuh lagi kepikiran banget. Udah aku dapat hukuman dari papi.
Terus Adriana sekarang bawa mamanya ke rumah.
Terus aku ngeliat papi tuh kayak tertekan, gak bisa berbuat apa-apa sama Adriana.
Aku tuh jadi udah kepikiran tambah kasian sama papi, Boy.
Ren, untuk sekarang sih mendingan kamu tenang aja.
Semuanya pasti ada jalan keluarnya.
Allah gak akan kasih beban yang sangat berat kalau kita nggak mampu.
Ya kalau buat kamu mah bebannya kayaknya ringan deh.
Badan kamu kan.
Oh ya Boy, kamu masih ingat gak soal yang aku cerita sama kamu tentang mantannya Adriana?
Nah, aku rencananya nanti pulang sekolah mau ke kampus, kampusnya Ririn.
Aku pengen tahu dari Ririn loh. Jadi aku pengen nanya-nanya langsung sama dia tentang mantannya Adriana.
Supaya abis itu aku punya bukti yang kuat.
Gawat, Ririn kan kenal gue.
Aku tuh yakin banget ya, kalau Ririn itu pasti tahu banyak banget soal Adriana.
Soalnya kan dia kayaknya deket sama Adriana.
Ririn kan tahu soal gue sama Adriana.
Apa gue cegah Reva ketemuan sama Ririn ya?
Boy, kamu ngapain sih mandangin aku kayak gitu?
kayak r aja jadi orang

gila ini udah berapa
gila ini udah berapa
gila ini udah berapa
gila ini udah berapa
gila ini udah berapa
gila ini udah berapa
Di
gila ini udah berapa
gila ini udah berapa
gila ini udah berapa
gila ini udah berapa
gila ini udah berapa
gila ini udah berapa
gila ini udah berapa
gila ini udah berapa
Deh.
gila ini udah berapa
gila ini udah berapa
Sakit.
Sampai jumpa.
gila ini udah berapa
gila ini udah berapa